Meeting, mending aku pesen ojol aja. Oke. Aku turun bentar. Ya. Cie, ada yang CLBK kan nih. Ya tapi nggak apa-apa.
Lo gak bakal gue lepasin. Eh, gue gak ngomong ya sama lo. Udah deh, anak.
Sana. Lo mau ngapain lagi sih, Rin? Belum puas kemarin? Lagian.
Pernah. Shell, udah ya, emang lo kira gue gak tahu lo yang udah ngirim orang.
tolong ini diberikan kepada pak jaya ya
Sembarangan ya. Michelle gak mungkin ngelakuin hal.
Gue ngapain balas dendam kayak lo? Gue tuh gak sejahat lo, Arin. Gue tuh gak jahat. Gue gak mungkin ngelakuin hal trik-trik kotor kayak lo. Kalau lo gak percaya, lo tanya Riva aja. Ya. Udah lah, gak usah ngeles, Michelle. Udah terserah lo, gue gak ada waktu buat lo. Neng Beb emang keren banget.
Sana, pertigaan tuh belok kiri, cari gedung yang gede banget.
Rumah sakit jiwa. Lo aja sana ke rumah sakit jiwa. Mas, tolong ini diberikan kepada Pak Jaya ya. Baiklah.
Kamu butuh cuti.
Nanti saya kasih beberapa hari.
Pikiran kamu lebih tenang.
Terima kasih, Pak.
Tapi untuk saat ini.
Saya tidak memerlukan cuti.
Saya hanya memerlukan kerja keras.
Supaya dapet klien.
Yang jauh lebih baik.
Daripada Bu Melda.
Itu salah satu alasan.
Saya bela kamu.
Lain daripada yang lain.
Terima kasih, Pak.
Bapak terlalu berlebihan ya, Pak.
saya lanjut ya
Perform berdua.
Jadi mending kita berangkatnya.
Kamu tuh kalau berhenti.
Jangan mendadak dong.
Kalau kita buat video lagi?
Gua yang iringin Pak.
Gitar. Siapa tahu kan viral lagi tuh, asik banget.
Lu bisa pelan-pelan gak sih? Hah?
Sakit kepala gue.
Jadi nyalahin gue yang berhenti tiba-tiba siapa?
Lu bukan gua.
Lagi-lagi gue keinget sama botol kecap.
Kayaknya gue emang kangen berat deh sama lo, botol kecap.
Eh, bukan bengong lagi.
Kamu tuh akhir-akhir ini sering ngomong deh.
Yang kenapa sih tuh.
Lo ngapain masih di sini?